Pesta akbar sepak bola Piala Dunia 2018 tinggal 3 bulan lagi.
Namun kini berbagai pihak tidak bisa sembarangan menggelar acara nonton bareng atau nobar.
Ada sejumlah aturan yang harus ditaati.
Di Indonesia ada wadah yang dapat membantu masyarakat menggelar nonton bareng sesuai dengan regulasi FIFA. Sih Pesta Bola, bagaimana registrasinya, apa sih Pesta Bola di
Sebagai pemegang lisensi resmi hak siar Piala Dunia 2018.
Football Momentum Asia telah membuat wadah dan program public exhibition di seluruh wilayah Indonesia.
Yang disebut Pesta Bola Indonesia.
Nantinya, setiap tempat yang hendak menggelar dan mengkomersilkan acara nobar Karena memang nanti tayangannya disiarkan itu merupakan tayangan
Dapat mendaftar langsung di situs resmi pestabolaindonesia.com. Media sosial.
Kementerian Pemuda dan Olahraga pun mendukung aturan nobar semacam ini.
Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga Gatot S. Dewa Broto.
Menekankan pentingnya aspek perlindungan.
Lisensi Piala Dunia 2000.
Pada saat nanti nonton bareng di Kemenpora.
Itu pun juga terbuka untuk masyarakat, terbuka untuk wartawan.
Kami free, bebas, dan itu di event-event tertentu khususnya pada saat weekend.
Akan kami undang misalnya narasumber dari, kami ambil aja.
Satu dua orang timnas, kemudian mantan timnas.
Dan tokoh olahraga dari PSSI dan sebagainya.
Pada saat misalnya menjelang pertandingan atau turun minum.
Mereka sharing session lah.
Apa sih dampaknya bagi timnas atau bagi persepakbolaan Indonesia?